Sejak Minggu 2 Februari 2020 lalu, ratusan warga negara Indonesia yang datang dari Tiongkok.
Diobservasi di Natuna, Kepulauan Riau selama kurang lebih 2 minggu atau 14 hari.
Nah, pro kontra pun terus bergulir. Namun masyarakat Natuna di sana menolak jelas.
Mereka bahkan menyayangkan karena nggak ada koordinasi katanya antara pemerintah pusat.
Dan juga Pemda alias pemerintah daerah dan juga masyarakat Natuna untuk dilibatkan.
Terhadap proses observasi atau isolasi ini.
Nah, pertanyaannya kenapa pemerintah memutuskan Natuna sih sebagai wilayah atau lokasi observasi?
Dan bagaimana observasi ini juga dilakukan di beberapa negara lain.
Kita akan bahas hari ini bagaimana observasi corona di Natuna.
Yang pertama pertanyaannya adalah kenapa sih harus memilih Natuna?
Pertanyaan terbesarnya adalah why tentunya.
Nah, pemerintah Indonesia melalui Panglima TNI membeberkan kenapa sih kemudian Natuna.
Atau tepatnya Hanggar Lanut Raden Sajat ini dipilih menjadi
Lokasi observasi warga Indonesia yang baru saja tiba dari Tiongkok.
Sebelumnya nanti setelah masa observasi kurang lebih 2 minggu atau 14 hari itu.
Bisa kembali atau pulang ke rumahnya ke daerah asalnya masing-masing.
Nah, waktu itu Marskal TNI Hadi Cahyanto, kalau Anda lihat atau Anda ingat pada tanggal 1 Februari.
Menyatakan ini pangkalan militer yang ada di Natuna ini memenuhi kok dengan atau memenuhi kualifikasi.
Standar protokol kesehatan ya, karena memiliki fasilitas rumah sakit, kemudian juga tenaga medis dari TNI.
Yaitu yang dikelola oleh atau terdiri dari dokter dari tiga angkatan bersenjata, yaitu darat, laut, dan juga udara.
Kemudian di Natuna sendiri juga memiliki, jadi ini satu udah checklist, yang kedua juga memiliki runway, yaitu landasan pacu yang berada dekat.
Dengan wilayah observasi. Sehingga 200 sekian itu warga Indonesia yang diobservasi di Natuna, pertimbangannya mereka tidak harus atau tidak perlu berjalan jauh menuju lokasi observasi.
Karena warga Indonesia dari Tiongkok sebelumnya dievakuasi menggunakan pesawat, mereka juga sempat transit ya, bahkan pindah pesawat di Batam kemudian sampai di Natuna.
Atau tepatnya di Hanggar Lanut Raden Sajat untuk observasi selama 4.
Hari. Selain itu,
Pangkalan militer ini juga memiliki kapasitas atau bisa menampung sampai dengan 300 orang yang ada di sana, pastinya dilengkapi dengan fasilitas-fasilitas yang mumpuni.
Seperti misalnya ada sanitasi, kemudian di sana juga disediakan ini dia ya, dapur lapangan. Jadi di sana ada sanitasi, kemudian dapur lapangan.
Selain itu, Natuna juga dinilai menjadi tempat observasi terjauh.
Dari penduduk atau dari wilayah tinggal permukiman penduduk karena memiliki jarak sekitar 5 sampai dengan 6 km yang ada di sana.
Dan jarak hanggar dengan dermaga sekitar sama, hampir kurang lebih 5 sampai dengan 6 km.
Itu tadi kenapa alasannya Natuna. Pertanyaan kedua adalah siapa saja sih yang diobservasi atau ditempatkan di lokasi observasi yang ada di Natuna?
Ada sekitar 238 orang warga negara Indonesia, ini bukan dari Natuna, tapi dari Tiongkok yang sebagian besar kebanyakan adalah mahasiswa yang diobservasi di sini selama kurang lebih 14 hari lamanya atau 2 minggu ya.
Mereka terdiri dari 238 warga Indonesia tadi yang saya sampaikan, kebanyakan adalah mahasiswa dan mereka semua ditempatkan di kurang lebih ada 10 tenda.
Di sana ada kurang lebih 10 tenda, kemudian kamar terpisah. Jadi untuk keluarga ini separate antara laki-laki pastinya dan juga perempuan ya.
Sementara itu ada juga 5 tim atau saya bilangnya ya kurang lebih adalah tim aju atau tim advance ya, tim advance, dan juga ada 27 orang tim penjemput warga negara Indonesia ini dari Wuhan.
Include ini juga ada 15 orang awak kabin atau kru maskapai.
Yang ikut mengevakuasi mereka dari Tiongkok.
Nah, untuk tim ini dipisah, jadi tidak berada di satu kompleks hanggar, namun mereka berada atau tinggal di mes perwira, namun ya bisa dibilang masih ada di ring satunya lah ya. Artinya punya apa? Punya akses terbatas dari luar.
Pemerintah juga menyatakan bahwa seluruh warga Indonesia yang datang ini dari Wuhan, dari Tiongkok, ini dalam keadaan sehat kok. Jadi mereka diobservasi karena merupakan bagian dari standar protokol.
Yang harus dilakukan sebelum nantinya setelah observasi ini dinyatakan sehat dan juga bisa balik ke rumahnya masing-masing. Oke?
Lalu berikutnya ini dia, bagaimana kita lihat prosedur observasi yang ada di Natuna untuk 200 sekian warga negara Indonesia yang baru saja tiba dari Tiongkok ditempatkan di Natuna.
Jadi mereka berada di ring 1 seperti tadi saya sampaikan, pemeriksaan kesehatan pun dilakukan 2 kali sehari berdasarkan.
Suhu tubuh. Ya, jadi ini berdasarkan suhu tubuh. Sementara itu pengawasan gizi mereka juga terpantau, harus selalu diawasi, harus selalu dicek, dan mereka juga ada pencegahan penyakit infeksi disediakan di sana, ketersediaan psikolog. Pertanyaannya kenapa sih harus psikolog?
Ya, karena selama 2 minggu atau 14 hari mereka pasti jauh dari keluarga, akan merasa homesick karena mereka tidak diperbolehkan untuk melakukan kontak dengan orang lain termasuk keluarga, hanya diperbolehkan.
Saja ya, ada juga agenda harian yang ada di sana.
Lalu berikutnya saya tadi sampaikan tidak hanya Indonesia saja kok, tidak hanya Natuna saja yang memiliki tempat-tempat observasi atau karantina lah. Kita lihat di Australia.
Australia juga, karena di sana ada 270 warga negara Australia yang diobservasi. Kalau Indonesia kan di Natuna, kalau di sana ada di Christmas Island.
Nah, jaraknya kalau Christmas Island ke Australia saya juga belum pernah ke sana, tapi
Kalau kita hitung ada sekitar 2.000 km jaraknya ya. Jadi dari pusat kota Australia.
Nah, Christmas Island ini sebelumnya digunakan untuk para pencari suaka.
Nah, siapa saja yang ada di tempat observasi atau di tempat karantina yang ada di Christmas Island ini? Sedikitnya ada 24 tim spesialis dikerahkan, mereka terdiri dari dokter dan juga perawat.
Tidak hanya Australia, kita lihat ada Amerika Serikat yang juga menempatkan dua pangkalan.
Militer mereka, tepatnya di California dan juga Texas, di mana wilayah atau lokasi ini bisa menampung lebih banyak mungkin dari Indonesia dan juga dari Australia sebelumnya.
Karena bisa mencapai 1.000 orang dan juga sebagai bentuk antisipasi Amerika bahkan mereka ready atau menyiapkan dana lapangan udara Korps Marinir.
Terakhir kita lihat di Hong Kong.
Saya salah, oke.
Terakhir kita lihat di Hong Kong, di mana lokasi karantinanya.
Ini berada di Lei Yue Mun Park, yaitu Lady MacLehose Village dan juga Kota Fanling, di mana tempat ini dapat menampung sekitar 268 tenda serta
52.
Kalau.